Kita ke sorotan lain, Saudara. Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Memberi penghargaan kepada Satrio Casis Bintara Polri.
Yang menjadi korban begal di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Satrio direkrut ikut pendidikan Bintara.
Kapolri mengapresiasi keberanian Satrio melawan komplotan begal.
Dan masih berniat mengikuti proses rekrutmen Polri.
Kabar bahagia ini diterima keluarga.
Usai pemberian penghargaan berupa golden ticket.
Dari Kapolri Jenderal Listyo Sigit kepada Satrio Mukti.
Lolos seleksi rekrutmen siswa Bintara Polri.
Melalui jalur khusus disabilitas.
Kami mendapatkan informasi bahwa
Sudah mendapatkan penghargaan dari Bapak Kapolri.
Untuk bisa mengikuti pendidikan Bintara Polri.
Sehingga kami hadir untuk memberikan dorongan moral dan semangat.
Serta mengucapkan selamat kepada Tio dan kedua orang tuanya.
Yang pada akhirnya bisa mencapai cita-cita sebagai seorang Kapolri.
Tangis haru keluarga Satrio Mukti Raharjo.
Calon siswa Bintara polisi yang menjadi korban begal pecah.
saat tahu dirinya diterima menjadi anggota Polri.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit merekrut Satrio untuk ikut pendidikan Bintara Polri.
Melalui jalur khusus disabilitas.
Kapolri mengapresiasi keberaniannya melawan komplotan begal.
Dan masih berniat mengikuti proses rekrutmen.
kapolri general listio sigit merekrut satrio untuk ikut pendidikan bintara polri
Saya juga mengucapkan banyak terima kasih lah.
Tapi sekali lagi saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Atas kebaikan hati Bapak Kapolri telah mengasih saya kesempatan.
Sebelumnya, Satrio Mukti Raharjo dibegal.
Saat perjalanan menuju tes calon siswa pada Sabtu lalu.
Korban sempat melawan ketiga pelaku.
Namun kalah dengan luka sabetan senjata tajam.
Pembegalan calon siswa Bintara Polri di kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Karena mencoba melawan saat ditangkap polisi.
Dan terakhir ditangkap 5 orang pelaku.
Oleh Subdit Jatanras.
Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Yang jelas pelaku itu ada 5 orang.
Perannya tiga orang ini satu kelompok.
Ya, mereka spesialis pelaku kejahatan kekerasan.
Ini mereka kelompok yang sangat sadis.
Ya, kasihan korban yang TKP terakhir ini.
Ada beberapa TKP yang sudah diungkap. Jujur nomor satu, jangan lupa sholat.
Orang tua Satrio mengapresiasi penghargaan dari Kapolri. Jujur, apa pun keadaannya
Mereka berharap Satryo bisa menjaga kepercayaan penugasan.
Satrio Mukti Raharjo, calon siswa Bintara Polisi.
Yang menjadi korban begal mendapat penghargaan.
Bagaimana tanggapan Satrio dan juga keluarga?
Ketika menerima berita ini?
Saudara, ada Satrio Mukti Raharjo.
Satrio, selamat petang, sehat selalu.
Alhamdulillah selalu sehat, sehat selalu.
Ya, Tio, saya ucapkan selamat ya.
Sudah akhirnya cita-cita menjadi siswa Polri ini berhasil.
Tio sekarang? Sudah merasa lebih baik?
Alhamdulillah untuk kondisi saya sekarang sudah masa pemulihan, tinggal.
Tinggal terapi jari dan bagian kaki mengering saja.
Oke, artinya sudah mulai bisa beraktivitas ya, Tio ya?
Untuk beraktivitas ya 80% sudah mulai.
Cuma masih terhambat di bagian kaki dan tangan saja.
Ini kabar yang membahagiakan tentu buat Tio dan keluarga ya.
Tapi boleh cerita lagi ya sih gimana itu awalnya bisa dapat informasi, diberikan kabar bahwa akhirnya Tio diterima?
Jadi pas kemarin itu dengar kabar, saya itu posisi masih tidur.
Jadi pas bangun tidur, ponsel saya tuh, HP saya banyak lah.
Teman-teman saya pada ngetekin Pak Jenderal gini-gini dan sebagainya.
Terus saya tanyalah kepada orang tua saya.
Mama saya mengucapkan alhamdulillah gini nih.
Terus nggak lama kemudian dari Humas Polres Jakbar datang ke rumah untuk ngasih tahu info itu aslinya benar.
Dan saya kayak, wah, saya dibilang lega, bersyukur, alhamdulillah kayak mimpi saya terwujud.
Impian saya yang dari kecil, yang saya ingin-inginkan memakai seragam seperti itu, akhirnya terwujud dan diberi kesempatan oleh Bapak Jenderal.
Jadi kalau sekarang ini komunikasi lanjutannya sudah ada ya terkait dengan ini dari pihak kepolisi penerimaan ini?
Kalau untuk informasi selanjutnya belum ada, yang kapan pendidikannya dan lain sebagainya.
Karena masih menunggu proses pemulihan dari diri saya dulu.
Oke, kalau tahapan selanjutnya Tio sudah tahu apa yang harus dilalui, apa yang harus dilakukan.
Begitu setelah penerimaan ini?
Kalau untuk tahapan selanjutnya ya belum ada info ya, Kak.
Karena dari pihak polisi cuma mengasih tahu ke saya untuk cepat istirahat yang cukup, pemulihan yang ini.
Karena ya polisi semua berharap tahun ini saya bisa berangkat pendidikan, tergantung proses pemulihan saya gitu.
Kalau dari Tio sendiri apa yang sudah dilakukan untuk mempersiapkan diri masuk dalam pendidikan nanti?
Kalau dalam diri saya, saya selalu siap sih.
Tapi untuk kayak persiapan dan lain sebagainya itu akan saya siapkan nanti ketika ada kabar.
Tio, ini kita di layar juga sedang menampilkan Tio bersama dengan orang tua ya.
Ini pada saat dinyatakan diterima ada sujud syukur.
Kemudian akhirnya Tio cita-citakan bisa terwujud?
Melihat anak pertamanya yang tidak dinyangka-nyangka bisa mewujudkan impian omongan kecil anak kecil itu.
Kasih kepada Bapak Jenderal Listyo Sigit Prabowo yang memberikan saya kesempatan untuk menjadi anggota Polri.
Dan saya melihat orang tua saya saja seperti itu, saya terenyuh.
Cuma ini untuk orang tua saya.
Tapi ini untuk orang tua saya dan untuk almarhum nenek saya sih.
Ini yang kali kedua ya Tio mencoba ya untuk di Bintara ini ya, sebagai Bintara ya?
Tahun kemarin saya gagal di bagian perankingan.
Tio, saya tidak bermaksud untuk mengulik peristiwa itu, pasti sangat traumatis buat Tio ya ketika peristiwa pembegalan.
Tapi boleh dicerita tidak kepada kami?
Dari kasus peristiwa pembegalan.
Sampai kemudian akhirnya mendapat atensi langsung dari Bapak Kapolri?
Jadi pas saya sudah terjadi pembegalan yang saya dilarikan di rumah sakit.
Dan saya sudah berada di Rumah Sakit Tarakan.
Itu jadi dari pihak penerimaan Polri di Polda itu nelpon menghubungi orang tua saya.
Kayak menanyakan, ini saya kenapa nggak hadir?
Tapi alhamdulillah dari orang tua saya.
Langsung menjelaskan kronologinya dan responnya sangat baik.
Dan langsung kayak polisi langsung pada datang dari Bak SDM Polda Metro Jaya langsung datang.
Setelah itu nggak lama kemudian langsung semuanya pada datang dari intelijen dan lain sebagainya.
Dari Reskrim, Bareskrim, dan lain sebagainya pada datang.
Karena apa ya? Saya ini sebenarnya bukan siapa-siapa.
Tapi didatangi oleh semua polisi-polisi.
Komandan-komandan kayak, wah, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Yang sigap, sigrap, dan lain sebagainya tuh kayak.
Terus setelah itu dan saya langsung dioperasi.
Hari itu juga saya langsung dioperasi.
Dan dapat kamar juga langsung banyaklah polisi-polisi yang menjenguk saya.
Dari Bapak Kapolres juga menjenguk saya di rumah sakit.
Dan dari Bak SDM Polres juga menjenguk saya.
Seperti itu sih, sampai saya pulang dari rumah sakit.
Baik, ini akhirnya mimpi Satrio bisa terwujud.
Tentu persiapan diri, mental dan sebagainya.
Mudah-mudahan bisa kuat begitu ya Satrio ya.